Luar biasa anget, enak banget. Sudah habis satu dari wedang ronde di jamuan mantunya Presiden.
Joko Widodo. Terima kasih Pak Jokowi, habis lo wedangnya. Ya, pasti banyak banget yang penasaran.
Kira-kira kalau Presiden mantu itu jamuan kulinernya seperti apa ya? Yuk kita bedah. Yang
Pertama ini seperti saya sebelumnya tadi, ini ada namanya Pojok Tempo Dulu. Jadi seperti gubukan.
Gitu, tapi bukan gubuk. Itu ada makanan-makanan khusus untuk jajanan tradisional. Kemudian juga
Ada wedang rondenya seperti itu. Nah, kalau kemudian dekornya ini adalah temanya adalah
Warna putih dan juga gold. Jadi ini memang request dari pemangku hajat. Putih ini memang.
Melambangkan kesucian, sementara gold ini melambangkan kejayaan. Sementara ini di jamuan.
Mantunya Presiden Joko Widodo ini, semua penyajiannya ini adalah VIP dan juga VVIP.
Tidak ada jamuan reguler. Apa sih bedanya? Kalau VVIP ini tamunya duduk di meja aja, kemudian untuk
Penyajian makanannya ini nanti akan dihantarkan atau dibantu oleh tim penjamu Istana Kepresidenan.
Bekerja sama dengan pramusaji dari pihak catering, jadi dianterin begitu makanannya.
Kemudian juga sendok garpunya ini untuk cutlery-nya dibungkus dengan pillow paper.
Nah, sementara untuk VIP ini memang bisa ambil langsung nih, kayak saya misalnya ambil seperti
Ini tamu VIP. Kemudian untuk cutlery-nya, sendok garpunya itu dikemas khusus di plastik.
Begitu untuk masalah higienitas karena pandemi ya. Penampakannya seperti ini nih. Nah, terus bagaimana?
Dengan menunya, ini informasinya ada sekitar 30-an menu yang kombinasi dari menu.
Nusantara dan juga menu mancanegara. Ada saya lihat tadi ada.
ada saya lihat tadi ada mbak somalang kemudian tim bkm yang lainnya ada mbak somalang kemudian tim bkm yang lainnya
Set juga makanan Jepang begitu. Nah, ini juga informasinya kesukaan dari
Ibu Iriana Joko Widodo. Nah, selat galantin. Kita cobain ya. Mbak, saya mau dong selat galantinnya.
Wih, disajikan ini ya. Masih hangat ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cobain ya.
Suapan pertama langsung terasa surga dunianya. Apa yang bikin enak? Ini ya, tingkat kematangannya pas.
Teksturnya ya, dari dagingnya, keempukannya itu langsung ditekan di rongga-rongga mulut itu bisa.
Berjalan-jalan di rongga mulut. Kemudian untuk rasanya lagi, ini keasaman sama kemanisannya.
Sama ada kepedasan sedikit dari mericanya, itu sangat pas lah. Surga dunia. Nah, ini kebetulan ada
Bu Ira nih, manajemen cateringnya. Bu Ira, boleh tanya-tanya ya, Bu? Tapi sebelumnya pakai mic dulu. Boleh, boleh, monggo.
Ya Bu saya ya. Nah, Bu Ira, ini gimana Bu? Happy, seneng gitu nggak Bu dapat job dari presiden?
Loh, Bu. Oh, alhamdulillah wa syukurillah, suatu kebanggaan ya bagi kami catering yang ditunjuk.
Oleh pemangku hajat Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Joko Widodo untuk menangani hajatan.
Pernikahan, rangkaian acara pernikahan daripada Mas Kaesang Pangarep dan Mbak Erina Sofia.
Gudono. Ini kan jamuan untuk presiden dan juga tamu-tamu VIP gitu, Bu. Untuk security-nya atau
Keamanan makanannya bagaimana, Bu? Alhamdulillah sudah, karena dari jamuan Istana Kepresidenan.
Ada security test sendiri ya. Alhamdulillah kita lolos semua. Sebelum disajikan semua.
Dites oleh jamuan Istana Kepresidenan, tim security foodnya. Bu, tadi ada parade buah ya?
Ada Mbak di sana, Mbak. Oke, boleh kita lihat ya, ini katanya pesanan khusus dari Ibu Iriana, harus ada Ayo, ayo. Salah.

Jadi ini ya yang namanya parade buah, benar-benar buah itu berasal dari atas sampai
Ke bawah ini penuh dan masih utuh semua ya Bu ya. Iya benar Mbak, ini namanya parade buah yang
Kita tata secara dekoratif. Jadi buahnya masih segar. Kita ada show cutting, kemudian cara untuk
Konsumsinya yaitu pakai beberapa topping. Jadi buahnya ini masih segar semua, Mbak, kupasnya.
Langsung di tempat ada. Oke, ini yang beda ya. Jadi bukan dikupas terus disajikan, tapi tamu datang itu.
Baru dikupas. Cuma tadi saya udah pesen termasuk sendoknya, coba. Boleh saya coba ya? Ibu Ira, tamunya.
Makin banyak nih Bu kayaknya. Ya. Sudah banyak tamunya. Ya. Ya, saya nikmati dulu ya Bu ya. Terima kasih Bu Ira. Ya. Ya. Terima kasih.
Jadi kayak penyajian buahnya seperti ini, ada tambahan kuah stupnya ya.
Bener, lebih seger, ada toppingnya.
Memang sudah kerasa kualitas rasanya ya, termasuk.
Ah, udahlah, unspoken pokoknya. Terima kasih Pak Jokowi. Saya izin mau mencoba menu-menu yang lainnya.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surakarta, Jawa Tengah.